Permasalahannya lagi nih.
Kalau gue di Aussie sih ya.
Temen cowok gue tinggal gue ajak jalan.
Kalau suka ya udah.
Kalau misalnya enggak, ya udah bye-bye.
Nah, permasalahannya lagi si Tristan itu.
Ke barat-baratan sama kayak teman-teman gue di Aussie.
Apakah dia itu
Berdua dari mana?
Kita abis dari rumah Reva.
Mau ngejelasin ke Reva, Boy.
Kalau sebenarnya selama ini.
Lo tuh udah pengen banget.
Adriana yang kemarin.
Iya, sekalian juga.
Kalau selama ini.
Lo berdua emang sahabat yang baik ya.
Buat Reva ya.
Tapi kita tadi gak berhasil ketemu sama Reva sih.
Nggak bisa ketemu.
Ada anjing herdernya di rumah.
Oh, Reva sekarang pelihara anjing.
gue gak tau ya
gue gak tau ya
gue gak tau ya
Ya.
gak tau ya
Enggak, maksudnya Cindy tuh.
Mamanya Adriana tinggal di rumah Reva.
Gak tau juga sih gue tinggal apa enggak di sana.
Yaudah, yaudah kalau gitu.
Gue kan kenal sama nyokapnya Adriana.
Gue jelasin semuanya.
Mendingan kalian balik aja.
Kalaupun gue sama Megan gak bisa ikut masuk ke dalam.
Seenggaknya gue sama Mega nunggu di sini.
Biar kita tuh up to date gitu.
Sama kabar-kabar selanjutnya kayak gimana.
Gue juga di sini deh.
Gue pengen tahu nanti hasil usaha lo tuh gimana.
Yaudah, yaudah kalau gitu.
Apa pun hasilnya nanti gue balik ke sini lagi ya.
Gue jalan dulu.
Nih, base camp gue.
Pamit, Bah. Ke base camp ketemu Boy. Oh, iya. Kalau gitu saya juga pamit ya, Kang Abah ya.
Kamu teh kumaha sih kemot?
Karena saya yakin si Neng teh bahagianya sama kamu.
Insya Allah.
Saya bakal jaga Rai dengan segenap hati dan jiwa saya.
Tapi sebagai adik.
Oh, tidak bisa.
Saya itu bukan calon bapak kamu.
Kalau bahasa Parancisnya mah mitoha.
Kita serahin semuanya aja sama Allah.
Mudah-mudahan Allah menjawab doa saya, Pak.
Sebaliknya Allah akan mengabulkan doa saya, Kemod, dari kamu.
Capek pisan.
Abah kayak yang tahu aja kepo deh.
Sama aja tuh.
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Mama mau bareng pulang?
Ya bareng yuk.
Itu bukan Iya.
Ya rantangnya jangan poho.
Ya, ulah hilap.
Ada apa tuh, Neng?
Cacing pun menangis kalau melihat teteh manis pergi dari rumah.
Tante. Waalaikumsalam, Boy. Boy, apa kabar? Baik.
Tante. Tante apa kabar?
Ada Dio juga di sini ya, Tante?
Dio lagi sekolah.
abis itu dia katanya mau iles
Boy mau ketemu sama Reva, Tante.
Kebetulan Reva lagi gak boleh ketemu siapa siapa.
Tadi papinya Reva pesen sama tante.
Kalau Reva nggak boleh nemuin siapa pun.
Maaf, Tante gak berani ngelanggar.
Tante, cuma sebentar aja kok, Tante.
Ya udah kalau emang nggak bisa.
Makasih banyak ya, Tante ya.
Ngapain sih kamu ngejar-ngejar Reva?
Adriana itu kan cinta mati sama kamu.
Bahkan dia rela ninggalin Be demi kamu loh.
Itu gak akan terjadi, Tante.
Nih sama yang tadi aku.
Tadi aku minta tolong sama Abah buat titip Mama.
Aku bilang ke Abah.
Ya pokoknya aku percayain ke Abah kalau Abah pasti bisa ngebahagiain Mama.
Mondi, kamu kok ngomong kayak gitu sih?
Mama sama Akang Abah itu udah sepakat untuk mengakhiri hubungan kami.
Nah, tapi abahnya juga tadi udah bilang ke aku setuju kok, mah.
Pas lagi bisik-bisik sama aku.
Ya udah deh, mah.
Aku kayaknya harus di dalam dulu nih.
temen temen udah pada nunggu aku di basecamp
Kalau gue nggak telepon.
Nanya sama Tristan besok jadi apa enggak.
Gue gak tau juga bisa jadi apa enggak kalau gue gak telepon.
Tapi kalau gue nggak telepon, jadi penasaran gue sendiri.
Tapi kalau gue teleponin terus ntar kayak.
Kayak cewek keganjenan lagi gue.
Gue bukan cewek ganjen.
Permasalahannya lagi nih.
Kalau gue di Aussie sih ya.
Temen cowok gue tinggal gue ajak jalan.
Kalau suka ya udah.
Kalau misalnya enggak, ya udah bye-bye.
Nah, permasalahannya lagi si Tristan itu kebarat-baratan sama kayak teman-teman gue di Aussie.
Aduh, ribet.
Lagi deh ya, sekali lagi ya.
Sebenarnya saya belum gagal, Bang.
Saya belum temuin Raya setelah.
Dia keluar dari sekolah.
Cari di mana?
Percuma gue bertarung mati-matian sama si Rama.
Kalau Raya tetap hilang.
Dan itu semua gara-gara lo.
Saya bisa culik dia, Bang.
Saya ke rumahnya.
Culik Raya di rumahnya.
Lo pikir lo bisa ngelawan Abah dan anak buahnya sekaligus?
Lagian di sana juga Raya dijaga sama teman-temannya.
Jangan sok jago, Lex.
Dan satu lagi.
Gue gak mau.